Terbang, mau kabur, terserah, gue gak peduli.
Yakin kamu?
Nadif pingsan, Bella khawatir banget kayak Nadif, Nadif. Apa?

Udah, gini, gini, gini.
Nadif, gue punya satu cara supaya lo tenang.
Oke? Lo dengerin gue ya.
Sekarang tutup mata lo.
Berpijak pada jiwa yang tenang di.
Nadif bangun dong.
Semoga saja anak-anak tidak tahu beta ngompol.
Nggak lucu deh, Pak.
Geser, geser.
Bah, ai kenapa ini?
Gak tahu nih, Pak.
Tadi Mike yang nemuin Nadif pingsan di sini.
Apa berantem apa macam mana kali ini?
Mike, Nadif kenapa?
Kamu nggak pukul dia kan?
Tadi saya ketemu dia udah geletak kayak gini.
Udah, mendingan sekarang kita bantuin Nadif dulu, kasian.
Bukan begitu masalahnya, Bu.
Dia, takutnya kita harus tahu apa sih penyebabnya.
Supaya kita bisa kondisikan, kita jaga gitu loh.
Jangan-jangan ini ditabrak babi atau dipatok ular sanca.
enggak ada luka kok
Aku. Pak.
Ya udah kalau gitu, kau angkat aja.
Ya, kamu angkat.
Berdua, ayo cepat.
Mike juga bantu, Mike.
Sebentar.
Ya, aku ya, Mang. Ya macam bau pesi.
Enggak, Pak.
Lu cium gak sih?
Pesing banget ya.
Coba, coba, coba, coba sebentar.
Cek dulu ya.
Gawat sekali kalau beta ketahuan ngompol toh.
Bisa longsor harga diri beta sebagai Menteri Pertahanan Negara IPS.
Ih, mikir.
Ah, kok bergerak sih?
Eh, ini kayaknya Nadif pura-pura pingsan deh.
Div, udah deh bangun.
Lo ngerjain kita doang ya?
Mama e, kenapa hal memalukan ini bisa terjadi sama beta e?
Rasanya beta pengen mengungsi saja ke Pluto.
Asal bisa kabur dari situasi ini.
Kalau memang benar kamu nggak pingsan.
Gak sopan kamu ngerjain guru.
Pacar pukul-pukul aja.
Atau gak lo berdua lah.
Lo kan temennya.
eh gak ada hak juga
Eh, bau pesing.
Udah, biar aku aja lah.
Aduh, Pak, udah deh kelamaan.
Udah langsung aja dipakein alat flying fox.
Kita terbangin aja langsung biar sampai villa.
Jangan.
Kau kenapa sih, Nadif? Ih.
Gak lucu, Nadif.
Bener kan mau ngerjain kita.
Emang lu tuh kurang ajar ya, Div.
Sebetulnya beta ini fobia ketinggian.
Beta juga tidak tahu kenapa ini bisa terjadi sama beta.
Dan beta ini sudah berusaha untuk melawan itu semua.
Tapi beta tetap saja tidak bisa, Bapak.
Kamu ini berantem aja.
Gaya lo aja yang besar.
Segitu doang nyali lo.
Bella, lo kan satu kelompok ya sama Nadif.
Harusnya lo tuh support Nadif.
Aneh banget deh lo.
Denger, lu punya kuping tuh denger.
Gimana sih masih aja mikirin peraturan IPA IPS.
Kalau udah satu kelompok, ya kompak.
Ya wajar lah Bella kayak gitu sama Nadif.
Dia sendiri ngapain sih pura-pura pingsan?
Orang kayak gitu, ih, aneh banget.
Masih aja dibela.
Ini baper banget.
Saya setuju sama Michelle.
Kalian ini kan semua satu sekolah.
Harusnya kompak, saling mensupport, saling mendukung.
Betul nggak, Bu Dia?
Kalau Papa sudah bicara dengar.
Kau juga nari.
harus ada kemampuan
Ada keberanian.
Ini apa sih?
Ah, ini gimana sih ini?
Harus ada keberanian kita.
Jadi paham semua ya?
Gak ada lagi ada keributan.
Kok signalnya nggak ada sih?
Baby.
Lagi di mana sih?
Bu, saya kan juga udah bilang.
Saya itu nggak ngikutin ibu.
Lagian ya, Bu.
Sayang datang ke sini duluan.
Mungkin Ibu Melda yang ngikutin saya.
Niat mencegat saya di sini karena saya mau lewat sini.
Bu Mila pasti mau balas dendam ya sama saya.
Karena tempo hari saya permalukan Ibu Mila.
Saya aja malah gak kepikiran buat balas dendam.
Jelas Bu Mila nggak mau ngaku.
Tapi ingat ya.
Saya pastikan Bu Mila akan menyesal kalau berani macam-macam sama saya.
Sepertinya aku nggak boleh sampai lengah.
Saya membatalkan reservasi saya di villa itu.
Gitu doang takut.
Ini tali nanti tidak putus toh?
Dan beta nanti selamat toh, kaka?
Semua peralatan aman.
Jadi adek nggak usah takut.
Nadif, lo gak usah takut.
Itu udah aman.
Muka sangar hati Hello Kitty.
Lo harus lawan rasa takut lo, Div.
PSD.
Ini buat Abang Aduh.
buat abang gitu
Jangan rekam beta toh.
Nona kalau rekam beta toh.
Beta nanti tidak kenal nona lagi.
Ih, sensi amat lo.
Beta ini masih takut.
Jadi tolong doain beta biar beta selamat.
Kalau seandainya beta kenapa-kenapa.
Bayar beta punya utang.
10 gorengan e.
Mana Nadif yang belagu yang kita semua kenal?
Kalau urusan ini memang beta tidak berdaya sekali.
Oh, lo butuh disemangatin Bella ya?
Ogah banget deh.
Mau dia loncat, mau dia lari, mau dia terbang, mau kabur, terserah.
Gue gak peduli.
Tapi tadi pas Nadif pingsan, Bella khawatir banget kayak Nadif, Nadif apa?
nadi nadi nadi

Udah, gini, gini, gini.
Nadif, gue punya satu cara supaya lo tenang, oke?
Lo dengerin gue ya.
Sekarang tutup mata lo.
Tarik nafas yang dalam.